Salam sejahtera bagi kita semuanya.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Setelah saya mendengarkan masukan-masukan dari para ulama.
Dari ketua umum, ketua umum partai.
Seluruh pengurus-pengurus partai.
Dari relawan di seluruh tanah air.
Dan tentunya aspirasi dari masyarakat luas.
Maka dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Saya memutuskan untuk kembali mencalonkan diri.
Sebagai calon Presiden Republik Indonesia.
Dan berkeadilan di seluruh pelosok Nusantara.
Pada insya Allah periode kedua kepemimpinan saya.
Pada kesempatan ini saya ingin menyampaikan.
Sebuah keputusan sangat penting.
Setelah melalui perenungan yang mendalam.
Dan dengan mempertimbangkan masukan-masukan.
Dan saran-saran dari berbagai
saya ingin memperkenalkan kekuasaan
dan memperkenalkan kekuasaan
dan memperkenalkan kekuasaan
Seperti yang saya sebutkan pada bagian awal tadi.
Maka saya memutuskan dan telah mendapatkan persetujuan.
Dari partai-partai koalisi, yaitu Koalisi Indonesia Kerja.
Bahwa yang akan mendampingi saya sebagai calon wakil presiden.
2019.
2024 adalah Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Mungkin ada beberapa pertanyaan dari masyarakat luas.
Di seluruh tanah air.
Mengapa Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin yang dipilih?
Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin lahir di Tangerang 11 Maret.
Adalah sosok utuh sebagai tokoh agama yang bijaksana.
Beliau pernah duduk di legislatif sebagai anggota DPRD, DPR RI, MPR RI, One Team Press.
Rais Am PBNU, dan juga Ketua MUI, Ketua Majelis Ulama Indonesia.
Dalam kaitannya dengan kebinekaan, Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin saat ini juga menjabat sebagai Dewan Pengarah Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Demikian yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Perlu juga sedikit saya lanjutkan bahwa pada malam hari ini.
Sembilan partai Koalisi Indonesia Kerja semuanya telah bertanda tangan secara utuh.
Dari PDI Perjuangan, Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri.
Telah tanda tangan.
Beserta Pak Sekjen. Dari Partai Golkar, Bapak Insinyur Erlangga juga telah tanda tangan beserta Sekjen.
Dari Partai Nasdem, Bapak Surya Paloh juga telah bertanda tangan beserta.
dari partai pkb bapak muhaymin iskandar juga telah bertanda tangan
Bapak Muhaimin Iskandar juga telah bertanda tangan dengan Sekjen.
Dan dari Partai P3, Bapak Romahurmuziy juga telah tanda tangan beserta Sekjen.
Partai Hanura, Bapak Osman Sabta juga telah tanda tangan beserta Sekjen.
Dari Partai Perindo, Bapak Haritanu Sudibyo juga telah tanda tangan beserta Sekjen.
Dari Partai PSI, Ibu Grace Natali juga telah tanda tangan beserta Sekjen.
Saya rasa itu tambahan sedikit yang bisa saya sampaikan.
Lagi Pak, Pak, lagi Pak. Pak Jokowi kamera itu lagi Pak.

Pers yang dilakukan oleh Koalisi Indonesia Kerja begitu, dan sudah dipastikan cawapres atau bakal calon wakil presiden.
Dan ini sudah bulat, akhirnya sudah disetujui oleh 9 koalisi partai. Dan selanjutnya besok pagi jam 9 pagi kami akan ke KPU.
Berangkat dari Gedung Juang 45 menuju ke KPU.
Beserta para ketua umum.
Dan Sekjen, dan seluruh relawan.

Sorry bang, kamera di belakang bang.